Sebuah ledakan kembali terjadi pada Minggu malam, kali ini di Sidoarjo, Jawa Timur.
Lokasi ledakan berada di Rusunawa Wonocolo, Taman Sepanjang, Sidoarjo, Jawa Timur.
Tim Gegana Polda Jatim yang datang ke lokasi meledakan benda yang diduga bom di salah satu rumah susun.
Suara ledakan terdengar dari lantai 5 Blok B Rusun Wonocolo, Sidoarjo sekitar pukul 8 pada Minggu malam.
Ledakan yang berasal dari kamar dengan penghuni 6 orang anggota keluarga ini terdengar beberapa kali.
Menurut keterangan polisi, ledakan berasal dari kamar satu keluarga, yaitu Anton yang tinggal bersama istri dan empat anaknya.
Akibat ledakan ini, dua anak Anton harus dilarikan ke rumah sakit karena menderita luka.
Sementara, Anton sendiri tewas di lokasi karena dilumpuhkan oleh tim kepolisian.
Satu keluarga ya, satu keluarga, kepala keluarga bernama Anton, ya, dengan satu istri.
Dan 4 anak. Yang di Rumah Sakit Siti Khadijah, satu selamat atas nama anak laki-laki.
Yang kemudian yang kedua, dua anak wanita masuk rumah sakit Siti Khadijah dengan ledakan pertama.
Saya ulangi, dengan ledakan pertama.
Kemudian kami ke TKP dan melihat bahwa ada tiga orang lagi dan satu orang bernama si Antoni masih memegang switch.
Karena itu petugas tidak mengambil risiko dengan melaksanakan ini.
Jadi yang di atas meninggal dunia sementara.
Rekan-rekan catat ya, sementara.
Ada 3 yang meninggal dunia dan Anton sendiri meninggal dunia.
Tadi satu selamat di Rumah Sakit Siti Khadijah yang laki-laki.
Dua yang masuk rumah sakit. Jadi.
Kemudian anak dan istri yang meninggal dunia bersama Anton di atas 3 orang.
Jadi 6 orang semuanya.
Tim Gegana Polda Jatim kemudian melakukan sterilisasi dan telah meledakkan benda yang diduga bom.
Di salah satu ruang rumah susun lantai 5 Blok B, Rusunawa Wonocolo.
Ledakan dari benda yang diduga bom tersebut terdengar hingga 5 kali.
Pihak kepolisian pun telah memasang garis polisi agar masyarakat sekitar tidak mendekat ke lokasi.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim mengatakan mereka sedang mengkaji ujian nasional.
Menurutnya harus ada tolak ukur agar mencapai kompetensi yang diinginkan.
Nadiem mengatakan bahwa kurikulum yang sangat padat membuat siswa menjadi menghafal.
Bukan memahami proses belajar di sekolah.
Menurutnya, sistem ujian yang berstandar nasional sampai sekarang masih merugikan siswa-siswi Indonesia.
Seharusnya ujian nasional menjadi evaluasi pendidikan bagi pihak sekolah.
Namun yang terjadi sampai saat ini ujian nasional masih menjadi evaluasi prestasi untuk para siswa.
Menurut saya harus ada semacam tolak ukur. Itu penting. Ya. Nggak bisa hanya semuanya terjadi evaluasi di dalam sekolah. Tapi menurut saya secara esensi masih penting ada tolak ukur. Tapi kenyataannya sekarang, apa yang dimaksud dan makna daripada suatu tes berskala nasional adalah evaluasi terhadap sistem pendidikan.
Yaitu ya sekolah maupun area ya geografis.
Kenyataannya di lapangan itu menjadi tolak ukur untuk prestasinya siswa.
Inilah kesalahan yang menurut saya terjadi gitu.
Siswalah yang mungkin bisa dirugikan dan merasa dia itu.
Gagal kalau angkanya tidak memadai dan lain-lain. Dan karena jumlahnya itu sangat besar, kurikulumnya sangat padat.
Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim mengatakan bahwa Kemendikbud sedang mengkaji penghapusan ujian nasional.
Meski demikian, belum ada penjelasan lebih jauh tentang hasil kajian ini.
Wacana penghapusan ujian nasional kembali menyeruak.
Kali ini Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim mengatakan pihaknya sedang mengkaji penghapusan ujian nasional.
Meski demikian, Nadiem belum menjelaskan lebih jauh hasil kajian tersebut.
Dilansir dari detik.com, Nadiem menyebut pihaknya tengah berupaya menciptakan kesinambungan antara sistem pendidikan dan dunia industri sesuai dengan arahan dari Presiden Joko Widodo.
Untuk mencapai hal tersebut, Kemendikbud akan melakukan deregulasi dan debirokratisasi.
Rencana penghapusan bukan kali ini saja digaungkan.
Pada 2016 lalu, Muhadjir Effendy yang saat itu masih menjabat sebagai Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Menyebut pihaknya berencana melakukan desentralisasi ujian nasional sesuai keputusan Presiden. Mendikbud pun berencana mengembalikan evaluasi pembelajaran siswa.
Presiden Joko Widodo hanya menyebut Presiden akan melakukan pengkajian lebih lanjut. 3 tahun berlalu, baik perubahan format maupun penghapusan ujian nasional belum juga dilaksanakan.
Hasil kajian pun belum dipublikasikan.
Kini, di bawah Mendikbud baru, wacana ini kembali muncul.
Lagi-lagi publik masih harus menunggu jadi atau tidaknya penghapusan ujian nasional dilakukan.
Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan berencana menghapus ujian nasional mulai tahun 2020.
Dinilai membebani siswa dan guru, ujian nasional juga tak bisa dijadikan syarat masuk perguruan tinggi.
Jadi sekarang apa cara terbaik mengukur kemampuan siswa?
Karena evaluasi bagaimanapun juga harus penting.
Jangan sampai nanti pengganti UN sebatas coba-coba, korbannya lagi-lagi guru, siswa, dan orang tua.
Dan untuk membahasnya sudah hadir di studio malam ini ada Pak Syaiful Huda, Ketua Komisi 10 DPR RI.
pak huda selamat malam
Terima kasih sudah hadir malam hari ini.
Dan ada Bu Ice Khodijah, anggota Badan Akreditasi Nasional Sekolah.
Bu Ica, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir.
Dan juga ada Mas Satriwan Salim, Wakil Sekjen.
Federasi Serikat Guru Indonesia FSGI.
Mas Satriwan, terima kasih.
Terima kasih sudah hadir.
Saya ke Pak Huda.
Pak Huda, selama ini kalau misalnya Komisi 10 melihat setiap ujian nasional selalu ada keributan di media sosial.
Ataupun di mana pun itu pasti ada.
Tapi kalau misalnya secara objektif Komisi 10 melihat ujian nasional selama ini, positifnya apa, negatifnya sebelah bagaimana?
Dalam perspektif pendidikan secara nasional banyak persoalan.
Karena UN ini tidak mewakili rasa keadilan kepada sistem pendidikan di kita.
Kurikulum, metode belajar masing masing daerah itu sangat berbeda.
Di kota-kota mungkin rata-rata kualitas guru bagus, kurikulumnya padahal sama.
Di daerah-daerah kurikulumnya sama secara nasional tapi prakteknya tidak terjadi.
Kualitas guru berbeda, dan seterusnya.
Nah, karena itu secara filosofis kepentingan kita untuk mencabut UN ini, menghapus ini menjadi sangat penting.
Kami mendukung penuh.
Jadi Komisi 10 juga sepakat dengan ide ini? Sangat.
Satu, untuk menghapus rasa keadilan yang tidak terjadi di siswa-siswa kita.
Yang kedua, ini bagian untuk menyudahi.
Standarisasi pendidikan kita, penyeragaman melalui UN ini semakin mengebiri kemerdekaan siswa.
Bukan untuk mencari potensi dan kompetensi dirinya masing-masing.
Kita ingin setelah ini dihapus, Mas Nadiem, Mas Menteri cari alternatif penggantinya apa.
Kalau selama ini UN diterapkan itu, Bu Ica, sebenarnya apakah itu
Sudah ada pengukuran berdampak langsung meningkatkan kualitas siswa yang dihasilkan dari hasil UN atau tidak sebenarnya?
Bisa jadi ada.
Tetapi kecil sekali dampaknya kepada anak anak yang memang sudah mempunyai kesiapan untuk UN.
Dia tahu dia mau ke mana dan seterusnya.
Tapi secara umum belum.
Secara umum belum.
Bahkan di data Badan Akreditasi Nasional.
Hasil UN berkorelatif sangat kecil dengan kualitas akreditasi.
Jadi tidak serta merta sekolah yang kualitasnya dianggap bagus itu selalu hasil UN-nya bagus.
Karena begini, UN itu hanya mengukur kemampuan kognitif anak untuk beberapa mata pelajaran tertentu.
Yang kemudian serta merta.
Karena ada data nilai itu.
Kemudian itu dianggap sebagai hasil keberhasilan sekolah.
Makanya dulu sebelum adanya UN itu tidak boleh sebagai syarat kelulusan.
Kan kemudian lomba-lomba untuk cheating,
Supaya sekolahnya menang itu tinggi sekali.
Yang akhirnya moral anak terusak secara tidak sengaja.
Sejak SMP ke SMA seolah olah diberi lahan.
Bahwa menipu itu boleh.
Apalagi kolektif ya.
Nah, angka itu untuk apa sih sebenarnya?
Ketika sekarang sudah tidak menjadi syarat kelulusan.
Tapi masih saja itu dijadikan alat media untuk mengatakan sebuah daerah itu berhasil karena nilai UN-nya tinggi.
Sekolah dianggap berhasil karena nilai UN-nya tinggi.
Jadi hanya Apa?
Apa karena mudah? Karena kan mudah ya.
Bikin soal, sebarkan, dilihat siapa yang mampu, siapa yang tidak, bikin ranking, selesai.
Padahal itu secara fundamental tidak mengukur kemampuan anak.
Sekarang katakanlah sebuah ujian itu kan mengukur apa sih?
Mengukur ketercapaian tujuan.
Nah, di dalam konteks nasional yang dituju adalah tujuan pendidikan nasional plus tujuan kurikulum yang ada di negara ini.
Nah, kurikulum itu mandatnya bukan hanya.
Mengukur kompetensi kognitif.
Tetapi kognitif yang berarti knowledge, kemudian sikap, kemudian keterampilan.
Yang mana hal itu tidak tersentuh sama sekali ketika.
Tidak juga tercermin dari katakanlah beberapa mata pelajaran yang diuji.
Bahkan katakanlah misalnya pelajaran olahraga, pelajaran seni adalah pelajaran-pelajaran yang membentuk anak itu menjadi dianggap nggak penting.
Karena di sekolah itu yang penting adalah pelajaran yang di UN kan.
Seolah olah pelajaran yang lain tidak menjadi penting.
Tidak dilihat secara holistik.
Betul itu terjadi, Pak Satriwan?
Menjadi keluhan teman-teman guru juga?
Betul, dan ini memang persis yang dikatakan oleh Bu Ice tadi bahwa kami di mata pelajaran-mata pelajaran yang non UN itu memang menjadi mata pelajaran kelas 2 gitu ya.
Kemudian yang kedua, real di lapangan itu, ini sebenarnya kan sudah bertahun-tahun.
Ya, ini mengulang-ulang cerita sebenarnya, walaupun kami dapat angin segar dari Mas Menteri.
Faktanya adalah di semester 5 itu misalnya untuk SMP dan SMA, itu guru-guru fokus.
Ya, wali kelas, orang tua, anak, kepala sekolah, pengawas, dinas pendidikan yang kita sebut sebagai birokrat pendidikan itu.
Fokus energinya untuk mempersiapkan UN.
Alhasil apa? Biasanya sekolah misalnya Senin sampai Jumat, Sabtu juga ditambah lagi, Minggu juga ditambah lagi.
Dan kami sangat memahami sekali bahwa keseriusan itu menghadapi UN lagi-lagi kan hanya untuk prestis sebenarnya.
Karena 2015 Pak Menteri yang lalu itu sudah mengganti kebijakan bahwa UN bukan lagi penentu kelulusan.
Tapi memang wacana UN ini diganti tentu akan membuat banyak pihak yang terganggu gitu ya.
Misalnya lembaga-lembaga bimbingan gitu dan seterusnya gitu.
Artinya bisnis juga akan kena dampak gitu.
Tapi terlebih dari itu kita fokus kepada hak hak anak gitu kan.
Nah, kemudian yang ketiga, energi tadi itu habis.
Jadi mata pelajaran lain itu menjadi, betul kata Bu Ica tadi, menjadi nomor dua, tidak difokuskan lagi.
Padahal saya sebagai guru pendidikan Pancasila, teman-teman guru pendidikan agama, olahraga yang pembentukan karakter dan seterusnya di sana.
Ya sudah dianaktirikan karena fokus kepada hasil ujian nasional gitu.
Yang hanya 4 mata pelajaran itu.
Nah, oleh karena itu ide Mas Menteri ini memang akan banyak mengganggu kenyamanan banyak orang gitu kan.
Kemudian yang berikutnya adalah walaupun UN sudah bukan penentu kelulusan, tapi glorifikasi masih ada di daerah itu.
Karena apa, ini prestis bagi sekolah, prestis bagi kepala daerah.
Dan itu menjadi tanda kutip mungkin ya modal politik.
Bagi kepala daerah bahwa oh ya sekolah saya atau di daerah saya UN-nya tinggi gitu kan.
Padahal dia enggak.
Dan lebih lucunya lagi, teman-teman juga media maksudnya adalah mempublikasikan.
10 sekolah SMA negeri peraih UN tertinggi, padahal udah nggak ngaruh.
Bagi saya misalnya orang guru SMA, untuk perguruan tinggi tidak berpengaruh.
Nggak berpengaruh, karena ada tes sendiri.
Alatnya sendiri, betul.
Dari SMP ke SMA ada zonasi sekarang.
Jadi kalau konsisten pemerintah menerapkan sistem zonasi, UN otomatis harus hilang.
Jadi sekarang yang sekarang ini terjadi itu membingungkan ya sebenarnya.
Betul, Quo Vadis dia akhirnya kan.
Ini buat apa ini barang kan ujian nasional?
Itu dari SD SMP, SMP ke SMA ada zonasi.
SMA ke perguruan tinggi ada tes sendiri mandiri.
Apakah tes atau tes yang dibuat oleh negara misalnya kan SMPTN.
Undangan atau UTBK sekarang.
Jadi memang terus buat apa?
Lagi-lagi sekali lagi buat prestis.
Nah, yang kasihan lagi, sekolah-sekolah yang UN-nya rendah itu yang menjadi tidak diperhatikan juga.
Tidak diperhatikan oleh daerah?
Artinya oleh daerah.
Pemerintah daerah misalnya.
Dan pemerintah daerah.
Lebih senang melihat.
Oh, sekolah ini bagus, UN-nya tinggi.
Ya sudah, kasih gurunya pelatihan.
Kasih insentif lebih.
Kalau ada kunjungan DPR pasti juga diajak ke sekolah yang itu kan.
Mas Huda pasti diajak ke sana nanti.
Dicari yang bagus-bagus.
Wacananya kan sudah ada lama.
Apa kesulitannya sebenarnya kalau misalnya DPR melihat itu?
Dan sebenarnya kalau misalnya memang dilihat memang UN ini bermasalah sejak lama.
Kenapa belum ada?
Kenapa sulit sekali kesannya mencari penggantinya?
Nanti ya setelah jeda kita bahas.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita masih membahas soal wacana Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim untuk menghapuskan ujian nasional.
Siswa dan guru sama-sama memberikan respon positif.
Tiga tamu saya di meja ini juga sama-sama memberikan respon positif.
Tapi semudah apa itu bisa terjadi sebenarnya sekarang, Pak Huda?
Kalau misalnya 2015 sudah ada wacana tapi toh nggak kejadian.
Ini yang kami tunggu dari Mas Nadiem.
Sampai hari ini Mas Nadiem belum menjelaskan, declare secara resmi.
Menyangkut soal penghapusan UN ini.
Kita tunggu semoga nggak terlalu lama.
Karena bagi kami di Komisi.
Sepuluh.
Penghapusan UN ini harus komprehensif.
Artinya tidak bisa.
Gantinya apa gitu?
Iya, terus kemudian.
Ini mau nggak mau merubah sistem pendidikan kita secara nasional. Nah.
Mau tidak mau harus ada regulasi yang memayunginya.
Nah, kebetulan kami dalam prolegnas tahun 2020.
Sudah mendorong untuk merevisi Undang Undang Nomor 20 Tahun 2000.
Pendidikan nasional kita.